Sementara itu, seorang anggota Polsek Krian Sidoarjo, Jawa Timur meninggal dunia.
Saat melaksanakan tugas pengamanan tempat pemungutan suara di Desa Bareng Krajan, Krian, Sidoarjo.
Sebelum meninggal, korban Aibtu Muhammad Supri sempat dilarikan ke puskesmas setempat.
Dan meninggal dunia sesaat setelah dirujuk ke rumah sakit.
Oleh pihak keluarga, Kamis siang korban dimakamkan di pemakaman umum dengan upacara militer.
Untuk menghormati pengabdian korban yang gugur dalam tugas,
Pihak Polresta Sidoarjo memberikan kenaikan pangkat satu tingkat.
Dari Aibtu menjadi Ipda Anumerta.